Mami benar, gue harus berusaha move on dari Mondi ke Gino.
Kayaknya Mami bener. Gue udah gak bisa ngarepin lagi cintanya Mondi.
Ya. Oke, Mami.
Kursinya. Aduh, Bella, Mami tidak bisa melihat kamu nangis seperti ini. Aduh, nyaan.
Gue baik sama lo karena gue merasa berdosa.
Bukan karena gue cinta.
Kayaknya sih cemburu.
ini enak aja
Nih. Ini enak.
Jaga jarak.
Kan biasanya diobatin.
masih gak obatin
udah obatin apa
Sakit, sakit. Obatin dong.
Jadi gue begituin aja deh. Oke.
Abis lu berantem sendiri sih.
Itu kakak lo datang tuh.
Mondi, kok kamu di situ sih?
Iya juga ya, kok gue sekarang jadi nyebelin kayak lu ya, Mel?
Weh, mau gue nyebelin juga gue gak pernah nyakitin hati orang.
Tapi Bebek Melmel, niat gue itu bukan buat nyakitin hatinya Mondi.
Gue deket sama Gino itu biar Mondi tuh jauh sama gue.
Jadi dia tuh bisa move on.
Ya seenggaknya biar bisa dapet yang lebih dari gue kan.
Ya lo tau lah, gue sama Mondi kan gak bisa pacaran.
Kasian banget jadi lu, Ray.
Lo sama Mondi itu sama-sama cinta.
tapi malah gak boleh pacaran
Sayang banget.
Tapi malah gak boleh pacaran.
Gak boleh bareng-bareng terus.

Namanya cinta terlarang.
Masih mending gue sama Ian.
Cintanya juga dilarang.
Tapi dilarangnya sama orang tua.
Jadi gue sama Ian.
Masih bisa yang namanya rayu-rayu.
Dilarangnya sama agama.
Gak bisa dibuat apa-apa.
Cinta itu indah ya, Mel.
Gue nyebelin gak nyakitin orang.
Aduh, gue sakit perut.
Dia nolak tawaran untuk kita.
Karena setelah gue pikir.
Gue gak enak juga.
Kalau harus berantem sama dia.
Iya, dia temen lama gue juga.
Satu hal yang gue yakin.
Karena dia emang cinta banget sama lo, Bel.
Dan berulang kali juga.
Gue udah bilangin ke Dhani.
Kalau sebenarnya gue sama lo gak ada apa-apa.
Tapi dia tetap aja kayak gitu.
Dan gue juga udah pernah bilang ke dia.
Ya kalau gue emang gak ada perasaan apa-apa sama lo.
Dan gue udah berulang kali juga bilang sama dia.
Kalau gue sama Raya.
Ya, gak bakal bisa terpisah.
Tapi gue harus kuat.
Gue harus terus ambil hati Mondi.
Biar dia bisa move on dari Raya ke gue.
Oke. Demi lo, Mon.
Gue bakal coba ngomong sama Dhani.
Ya meskipun gue tahu resikonya.
Gue mau lagi balikan sama dia.
Gue gak mau ngecewain lo.
Tapi kalau lo ngelakuin ini keberatan.
Gue gak masalah kok, Bel.
Yang gue mau juga.
Lo gak ngelakuin ini cuma demi gue.
Karena kebaikan kita semua.
Dan gue juga.
Gue juga bakal ngelakuin apa pun yang lo suruh.
Sorry ya, Bel. Tapi kalau alasan lo karena
Mending lupain aja permintaan gue tadi.
Gue bakal tetap fight lawan Dhani Dakar.
Biarin gue tarung sama dia. Karena.
Karena jujur gue juga gak mau ngasih harapan palsu sama lo.
Karena cinta gue emang cuma untuk Raya, Bel.
Kenapa Mondi masih saja mencintai Raya?
Bukannya Mondi udah gak mungkin pacaran sama Raya?

Orang tuanya mereka kan mau nikah.
Mondi jangan pergi, Mon.
Jangan tinggalin gue.
Mon, jangan tinggalin gue.
Kunaon ieu teh, kunaon, kunaon?
apa yang terjadi sayang apa yang terjadi
Nangis atuh. Aya naon?
What happened, sayang? What happened? Mondi, Mam. Dia masih cinta sama Raya. Sekarang jangankan Mondi, Mam.
Aku yakin banget semua cowok juga gak ada yang mau sama aku.
Kaki aku gak bisa jalan. Amit.
Aduh Gusti.
Sok atuh tingali kamu teh geulis, cantik.
Ini hanya sementara.
Yakin sementara perlu waktu.
Neng. Udah, kamu gak usah mikirin lagi si Isnin, si Senin, si Kamis, si Monde itu.
Pengen tempiling mami juga.
Udah, kamu move on aja.
Kamu pikirin si Gege.
Kiki juga sayang sama kamu.
Gak mungkin, Mam.
Mungkin kumaha?
Ya karena si Gino juga suka sama Raya. The.
Tuh, tuh, tuh, tuh, tuh.
Tidak, tidak mungkin.
Sok atuh tingali si Gege.
Kasih kamu semangat coba.
Gak mungkin kalau tidak cinta, tidak sayang seseorang melakukan gitu.
Tidak mungkin, Neng.
Sok tingali si Monde.
Si budak pikasebeleun eta.
Itu tidak cinta namanya.
Si Gege tidak pernah melakukan ini sama kamu.
Sudah atuh move on.
Sok ulah blebeb hatina.
Matiin si Gege aja dah.
Mami mah yakin dia pasti sayang sama kamu ya.
Apa mami benar?
Gue harus berusaha move on dari Mondi ke Gino.
Kayaknya mami bener.
Gue udah gak bisa ngarepin lagi cintanya Mondi.
Ya. Oke, Mami ambil kursi.
Aduh, Bella, Mami tidak bisa melihat kamu nangis, sayang.
Gue baik sama lo karena gue merasa berdosa.
Cinta gue masih untuk Raya.
Sok atuh aduh aduh aduh Gusti aduh.
Gusti, aduh, sok.
Ah, aduh, aduh, aduh, turun dong lama-lama mami.
Berat pisan.
Udah jangan nangis deui nya.
Tidak ada crying deui, tidak ada.
Aduh, Mami tarik napas lah.
Sejak ditabrak budak mami teh jadi kieu.
Mentang-mentang nangis, mentang-mentang nangis.
Bikin hati blebeb.
Suasana hati teh blebeb pisan.
Kalau sampai ketemu itu yang nabrak si Bella.
Neraka orang masukin ke neraka sia sekalian.
Biar kebakar, blebeb, hangus.
Atuh tarik napas Keti.
Ratu Endorse tidak boleh.
Gimana kalau Bella sama maminya Bella tahu?
Kalau gue juga yang ada di mobil yang udah nabrak Bella.
Sampai kakinya Bella nggak bisa jalan kayak gini.